Halo, apa kabar pemirsa? Gimana? Udah weekend lagi nih, sudah punya menu atau resep buat
Keluarga belum? Bagi Anda pecinta bebek, kali ini saya akan mengajak Anda untuk
Memasak olahan bebek dengan sambal rica khas Kaleo. Selengkapnya di Morning Tips.
Dan sekarang saya sudah bersama dengan Mas Gustaf selaku penanggung jawab produk dari
Bebek Kaleo. Nah, nanti Mas Gustaf nih yang akan kasih tahu kita resepnya apa aja, bahan-bahannya apa aja untuk
Buat bebek sambal rica ya Mas ya. Oke, kalau kita lihat di sini bumbu-bumbunya udah ada bawang merah,
Bawang putih, ini ada daun salam, betul? Ini daun apa ya, Mas ya? Daun melinjo. Daun melinjo yang buat sayur asem itu? Betul, kita pakai di sini. Ini untuk sambal.
Betul, karena memang selain rasa, aroma juga menahan rasa sambalnya biar long life pedesnya.
Untuk rasa sendiri kalau daun melinjo gimana tuh dia kalau udah disambal? Kalau udah disambal jadi ngebantu lebih ke
Flavor jadi pedes banget sih. Jadi pedes banget. Iya, kayak gitu. Wah, baru tahu saya. Ini ada daun bawang ya. Daun bawang. Ini bawang.
Apa cabai merah besar, ada cabai kecil sama garam ya. Betul, Iya. Ini garam aja ya. Iya. Oke, baik. Sekarang kita pertama
Apa dulu? Mungkin bisa diiris dulu, 5 siung 5 siung aja. 5 aja. Ini untuk resep satu ekor. Betul, satu porsi. Satu porsi.
Bawang putihnya berapa? Bawang putihnya 3. Ini kita untuk mempermudah aja ya, potongnya sih bebas.
Aja. Cabai merah besar berapa? Boleh 4. Wow, banyak ya. biar rasa Pedasnya Lebih nendang ya.
Ini kalau buat di rumah sih sebenarnya bisa diatur ya, tergantung selera mau pedesnya kayak.
Gimana? Aja nih, Mbak. Oke. Ini kita pakein air seperti biasa, secukupnya aja. Oke, secukupnya. Nah, ini tips juga nih untuk ibu-ibu bisa pakai.
Minyak biar nanti tidak lengket di blendernya. Minyaknya minyak apa nih? Minyak goreng biasa juga apa.
Minyak sayur. Minyak sayur ya. Tapi kalau pakai minyak kelapa juga boleh? Juga nggak apa-apa.
Lebih gurih lagi ya. Justru aromanya lebih naik. Oke. Oke, kalau udah dipotong-potong kayak gini, kita blender.
Blendernya jangan terlalu halus ya, Mbak, karena memang rica kita itu teksturnya agak kasar. Untuk
Sambelnya. Nanti kalau terlalu halus jadinya balado ya. Betul, seperti itu. Mas. Udah. Udah ya?
Dapat halusnya, udah dapat kasarnya, baru kita siapin untuk numisnya.
Tulisannya. Aroma pedasnya, teksturnya itu kayak gini ya. Jadi kalau dimakan tuh masih ada.
Crunchy-crunchy-nya gitu ya, masih ada teksturnya gitu ya, ada bawang merah, bawang putih, cabenya juga.
Ini dimasaknya berapa lama? Kurang lebih 10 sampai 15 menitan untuk standarnya. Cukup lama juga ya, 10 sampai 15 menit. Iya, Kalau cabainya
Belum matang rasanya jadi akan berbeda nggak, Mas? Berbeda, terus mudah basi juga kan.
Oke.
Kita masukin daun salamnya, Mbak.
Oh, ini langsung masuk.
Kita masukin dua saja. Berapa?
Untuk aromanya biar kuat juga.
Daun melinjonya kapan?
Daun melinjonya nanti setelah warna sambalnya sudah agak kemerahannya agak oranye.
Kemudian sudah aromanya juga sudah naik.
Kenapa dimasuknya belakangan?
Agar tidak mudah hitam dan layu.
Nanti tekstur crunchy-nya jadi hilang.
Nah, ini sudah kurang lebih 5 menitan ya dimasak.
Sekarang boleh kita masukin daun melinjonya.
Aduk lagi sampai layu.

Aromanya agak beda, Mas, dari sambal.
itu yang biasa kita makan
Daun bawang boleh masuk?
Daun bawang masuk ya.
Kalau udah masuk daun bawang gini.
Udah tinggal tunggu daun bawangnya layu.
Sama merata sambalnya aja, Mbak.
Setelah sudah itu tinggal diangkat.
Oke, sudah jadi.
Mantap nih buat makan siang, Mas.
Jadi ini dia.
Bebek kaleo sambal rica ala Mae dan juga Mas Gustaf.
Oke, silahkan dicoba.